Gue terpaksa tidur sekamar sama Warno.
Pokoknya sekarang cariin gue kucing ya.
Soalnya Warno tuh takut banget sama kucing.
Anak saya diperlakukan seperti itu sama Acil. Nggak ada lagi cerita besan-besanan. Motor saya angkut.

Pak.

Jangan marah-marah terus dong.
Gak ada cara lain.
Gue harus sekamar sama dia.
Kita kelihatan baik-baik saja di depan Mamski.
Senyum abang manis kan?
Gue terpaksa tidur sekamar sama Warno.
Pokoknya sekarang cariin gue kucing ya.
Soalnya Warno tuh takut banget sama kucing.
Kucing jenis apa, Cil?
Tuh, larinya ke sana.
Ayo kejar terus.
Bocah-bocah ngejar apa?
Nyonya.
Pada kejar apa sih?
Tahu tuh barnya Mapin ngejar apaan?
Yaudah, yuk bantuin, bantuin yuk.
eh eh tunggu tunggu tunggu
Baru kita tangkep.
Mana sih itu kucing?
Kucing larinya kenceng bener dah.
Lu pada ngejar apaan sih?
Pada kagak danta lu.
Kagak jelas lu.
Yaudah cari lagi yuk.
ada kucingnya dikit
Aduh Yan, kenapa kucingnya dilepas?
Harusnya lu teriak jangan au au au au.
Harusnya lu teriak.
Pasti lu nggak dicakar.
Yaudah cari lagi yuk.
Guys, gimana? Udah dapet?
Lu tenang aja dulu.
Ya, aduh, guys, tolongin gue dong.
Udah dulu ya.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Kucing tuh.
Kok gua lagi? Kan tangan gua udah kena cakar.
Karena kucing yang tadi udah nyakar lu.
Kucing yang ini gak bakal tega.
Padahal temenan sama Pian udah dari lama.
Kita boleh nemu ya.
Cepetan sini balikin.
Ada apa, Mas sih?
Itu.
Acil dari tadi bola.
acil dari tadi bolak bolak
Kamar mandi kenapa?
Gak tau, Moms.
Kok bisa-bisanya jawabannya nggak tahu?
Kamu itu harus tahu semua yang dilakuin sama istri kamu.
Warno harus gimana dong?
Harus gimana, harus gimana?
Acil nelpon, gimana nih?
Yaudah angkat aja dulu.
Guys, gimana guys? Masih belum dapet juga.
Gimana dong guys? Gue takut banget, sumpah.
Iya, Cil, iya, sabar, Cil. Sabar ya. Ini kita lagi cari kok, beneran.
Tuh kan, Acil tuh butuh kucingnya sekarang.
Kenapa lo bilangnya nggak dari tadi?
Sebelum tangan gue dicakar.
Bebek cantik sakit.
Kok dari tadi bolak-balik kamar mandi?
Oh, itu Mi, tadi Acil mules aja, tapi sekarang udah enakan kok.
Acil belum makan ya?
Iya. Beb cantik belum makan, Mi.
Ya udah, kita makan di luar aja yuk.
Mi makannya di rumah aja kali ya, Mi.
Yaudah gak apa-apa.
Kamu kan lagi sakit, lagi nggak enak badan.
Makan di rumah aja.
Nanti kalau habis makan, pasti enakan.
Telepon Acil, kita udah sampai.
Kita udah dapat kucingnya.
Oke.
Katanya taruh pagar belakang aja.
Soalnya Acil nggak bisa keluar.
Jadi sekarang kita turun dari mobil.
Jalan pelan-pelan depan rumahnya.
Menuju pagar belakang.
Terus? Kepanjangan lu jelasinnya.
Keburu ketahuan kita lama-lama di sini.
Ya naruh kucingnya lah ke dalam.
Eh, taruh sini aja.
Emang kenapa kalau di dalam?
Nanti ketahuan mama seleb.
Besok-besok kalau lo mau ngasih tahu sesuatu sebelum gue bertindak.
Besok-besok sebelum lu bertindak, seharusnya lu mikir.
Udah, udah, udah.
Masalahnya, Mama Seleb tahu mobil gue.
Kita harus pergi sekarang sebelum ketahuan.
Ya udah sini aja.
Makasih, makasih. Yes. Acil!